Karenanya tadi saya sampaikan justifikasi alasan kita untuk menjaga keselamatan masyarakat.
Dan harimau, akhirnya kita lakukan penyelamatan terhadap harimau itu, merescue harimau tersebut.